Anak kedua dari Komisaris Utama PT Pertamina Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Dengan Puput Nastiti Devi telah lahir.
Anak kedua berjenis kelamin perempuan ini lahir pada Kamis pagi.
Pukul 8.25 waktu Indonesia Barat.
Di Rumah Sakit Bunda di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Bayi perempuan ini diberi nama Sarah Eliana Purnama. Sebelumnya, kabar kehamilan Puput telah beredar sejak Juni 2021. Kala itu, Puput mengunggah foto keluarga kecilnya saat merayakan ulang tahun Ahok yang ke-55. Beberapa warganet sempat mengomentari dan
Kehamilan tersebut, namun Puput tidak memberikan respon terkait hal ini. Ahok dan Puput resmi menikah pada 25 Januari 2019. Mereka sebelumnya telah dikaruniai anak pertama.
Yosafat Abimanyu Purnama pada Januari 2016.